Pesatnya perkembangan teknologi dan informasi di zaman yang semakin maju.
Membawa perubahan terhadap kebudayaan di Indonesia.
Terutama dalam hal bertransaksi.
Kemajuan ini membawa pengaruh positif dan fleksibilitas bagi rakyat Indonesia.
Dengan kehadiran suatu sistem pembayaran yang efisien.
Dan dapat diterapkan secara nasional dan internasional.
Sebagai bentuk peran serta Bank Indonesia dalam perjuangan memajukan negeri,
Bertepatan dengan momen kemerdekaan.
Bank Indonesia meluncurkan Quick Response Indonesian Standard.
Atau disingkat QRIS untuk menjadi satu-satunya QR yang efektif berlaku.
Mulai 1 Januari 2020 di Indonesia.
Guna mewujudkan kemerdekaan dan kebebasan dalam bertransaksi.
Saya nyatakan QRIS unggul diberlakukan secara nasional.
Untuk memperlancar sistem pembayaran kita yang aman, lancar, efisien.
QRIS diharapkan mampu mendorong sistem keuangan digital yang inklusif.
Sehingga dapat digunakan oleh semua lapisan masyarakat.
Baik di dalam maupun luar negeri.
Cukup dengan smartphone, transaksi dapat berlangsung secara cepat dan real time.
Uji coba sistem QRIS untuk pertama kalinya dilakukan oleh internal Bank Indonesia.
Melalui sebuah program bakti sosial yang dilakukan oleh karyawan Bank Indonesia.
Karena sumber daya manusia yang unggul merupakan kunci bagi Indonesia.
Agar mampu bersaing menjadi negara yang tangguh di mata dunia.
Melalui transformasi digital dalam bidang sistem pembayaran di Indonesia.
Diharapkan dapat membantu percepatan pengembangan ekonomi dan keuangan digital.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna.